Ya, kita beralih ke informasi lainnya. Ini ada caleg nih, di calon anggota legislatif yang gagal kemarin di pemilu 2019.
Ia membongkar makam lahan yang diklaim miliknya.
Ini berada di Takalar, Sulawesi Selatan yang membongkar makam di lahan yang diklaim miliknya.
Nah, akibatnya ini ada 4 makam yang terpaksa harus dibongkar.
Makam di Parangkerode, Kelurahan Patene, Kecamatan Polongbangkeng Selatan, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan.
Terpaksa dibongkar kerabat atas perintah istri salah seorang caleg DPRD Kabupaten Takalar pada 9 Juni lalu.
Pembongkaran makam ini berkaitan dengan perbedaan pilihan politik hingga memicu konflik yang berujung pembongkaran makam. Tidak ada yang lagi ini.
Pasalnya, oknum caleg tersebut gagal meraup suara hingga memerintahkan pembongkaran makam.
Atas lahan seluas 10 hektare tersebut.
Makam yang dibongkar tersebut kemudian dipindahkan ke areal perkebunan yang berjarak 500 meter dari lokasi pemakaman sebelumnya.
Peristiwa ini pun langsung viral di media sosial, sementara oknum caleg belum memberikan klarifikasi terkait dengan kasus ini.
Terus perintah untuk membongkar kuburan di sini, makam sini siapa, Pak?
Anunya, istrinya itu caleg.
Alasannya karena tidak mendukung suaminya.